Kita beralih ke sepak bola nasional.
Hukuman denda 100 juta rupiah.
Untuk Persija dan larangan.
Jakmania menggunakan atribut klub.
Diharapkan cukup untuk menimbulkan.
Efek jera demi menghindari.
Dalam pemaparan tentang
Kelanjutan Indonesia Soccer Championship.
Direktur Utama PT Gelora Trisula.
Semesta Rabu sore menyebutkan.
Telah memberi sanksi berupa
Denda 100 juta rupiah.
Dan larangan penggunaan atribut.
Jakmania selama 6 bulan.
Hal itu dilakukan setelah.
Terjadi kericuhan antara penonton.
Persija dan pihak keamanan.
Pertandingan antara Persija dan
Sriwijaya FC pada 24 Juni.
Lalu dihentikan akibat.
Selain denda 100 juta rupiah.
Persija juga dianggap kalah 3.
Dari Laskar Wong Kito.
Hukuman ini diharapkan dapat.
Memberi efek jera bagi pendukung Persija.
Kami tidak.
Over promise bahwa apakah ini.
Memberikan efek jera.
Harus ada efek jera.
Karena yang disentuh adalah
Psikologisnya bahwa dia diceraikan.
Dengan atribut-atributnya itu.
Yang tidak sekedar itu.
Karena ada kendala menggunakan.
Stadion GBK untuk 2 tahun ke depan.
Dilarangnya fansnya masuk ke stadion.